Koridor 13 Transjakarta jurusan Tendean Ciledug resmi beroperasi mulai hari ini.
Khusus di hari pertama operasi, penumpang tidak dipungut biaya alias gratis.
Warga Jakarta antusias untuk mencoba koridor baru ini.
Lalu seperti apakah wajah koridor terbaru Transjakarta?
Satu lagi solusi yang ditawarkan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kepada warga ibu kota yang sudah jengah dengan macet seperti saya.
Yakni Transjakarta Koridor 13, rute Ciledug Tendean.
Rute yang baru diresmikan ini diklaim mampu mengurangi kemacetan di wilayah selatan Jakarta.
Yuk kita intip seperti apa wujudnya.
Nah, ini dia bus yang melayani koridor 13.
PT Transjakarta menyiapkan 100 unit single box berukuran maksi.
Seperti yang ada di sebelah saya ini.
Dengan bus ini penumpang dari Ciledug diprediksi hanya butuh 30 menit menuju tengah Jakarta.
Bayangkan 30 menit.
Jika dibandingkan dengan sekarang menggunakan kendaraan roda 4 sekitar 1,5 jam lebih.
Sementara roda 2 sekitar 1 jam.
Jadi memotong waktu cukup banyak dengan adanya Transjakarta Koridor 13 ini.
Transjakarta Koridor 13 diprediksi mampu mengangkut sekitar 24.000 penumpang per hari.
lebar jalan layang koridor tiga belas mencapai delapan meter

8 meter untuk single box dan 16 meter untuk double box.
Jalan ini sengaja didesain untuk dilintasi dua bus Transjakarta.
Koridor 13 membentang dari Ciledug hingga Tendean dengan panjang 9,3 km.
Yakni kita akan lihat sama-sama dari 9,3 km ini 12 haltenya terletak di mana saja.
Yang pertama adalah halte Tendean, kemudian Rawa Barat, Tirtayasa, CSW, Majestic, Velbak, Kebayoran Lama, Seskoal, Cipulir, Swadharma, Jor W2 dan berakhir di halte Adam Malik.
Bus akan berhenti selama 20 detik di masing-masing halte.
Namun bus akan berhenti lebih dari 20 detik di 4 halte.
Yakni halte Tirtayasa, kemudian CSW, Velbak, dan Jor W2.
Penumpang di empat halte ini diperkirakan lebih banyak.
Koridor 13 terintegrasi dengan koridor 1, kemudian 6, 9, 10, dan juga 4.
Koridor 13 memiliki jalur yang menanjak karena merupakan satu-satunya jalur bus Transjakarta yang dibangun di atas tanah atau disebut juga sebagai jalan layang.
Laju bus terbilang pelan.
Bus hanya boleh melaju dengan kecepatan maksimal 40 km per jam. Saya
Halte ini berada di Jalan Kapten Tendean, Jakarta Selatan.
Halte ini menjadi awal penumpang naik bus Transjakarta yang ingin menuju Ciledug.
Selanjutnya kita menuju ke mana? Pemberhentian berikutnya.
Halte JSW.
Ini merupakan titik tertinggi di koridor 13 dengan ketinggian 23 meter di atas permukaan tanah.
Sebab halte CSW tepat berada di atas jalur MRT.
Halte CSW sempat menuai kritik karena desainnya yang dinilai tak ramah penyandang disabilitas dan usia lanjut.
Dan sebagai solusi, Transjakarta menyiapkan dua unit lift yang mengantar penumpang menuju halte.
Pemberhentian berikutnya, halte Adam Malik.
Baiklah, kita akan menuju ke halte Adam Malik yang menjadi halte paling ujung untuk koridor ini, berada dekat dengan Universitas Budi Luhur.
Setelah sampai di halte Adam Malik, bus Transjakarta tidak bisa langsung memutar untuk kembali ke arah Tendean.
Karena ruas jalan yang sempit, bus akan terus melaju tanpa langsung memutar.
Nantinya jalan perumahan Puri Beta 2 ini akan dijadikan jalan umum melalui kerja.
Sama dengan pengembang.
Nah, itu dia gambaran operasional Koridor 13 yang diharapkan kita warga Jakarta dan sekitarnya bisa gunakan.